Bentrok yang pernah terjadi antara pengemudi taksi konvensional dengan online sudah berakhir.
Kini keduanya saling bergandeng tangan dalam bisnis transportasi daring.
Kini taksi Bluebird bisa dipesan melalui telepon seluler dalam aplikasi Gojek melalui fitur GoCar.
Pelanggan kini bisa memberhentikan taksi Bluebird di jalan melalui pangkalan aplikasi My Bluebird hingga call center.
Saat menggunakan fitur GoCar, terdapat pilihan antara mobil konvensional dan taksi Bluebird yang dibedakan dengan warna.
Namun pelanggan tidak bisa memilih di antara keduanya karena pilihan berdasarkan kendaraan terdekat dengan pelanggan.
Harga yang ditawarkan juga tidak jauh berbeda.
Pelanggan bisa membayar taksi Bluebird dengan menggunakan GoPay dan melihat tarif sebelum melakukan perjalanan.